Menyampaikan tembusan permohonan maaf tertulis kami.
Kepada senior dan rekan sejawat anggota Polri atas perilaku.
Pelanggaran kode etik yang sudah kami lakukan.
Menyebabkan jatuhnya.
Kepercayaan masyarakat terhadap institusi Polri. Sebab ini.
Juga kami sampaikan kepada Bapak Kapolri untuk juga saksikan.
Ketua Komisi.
Dibacakan secara langsung secara Nah.
Dilihat dalam konteks yang normal itu manusiawi, biasa saja.
Tetapi orang juga kemudian karena perbuatan awalnya.
Di mana dia tindakannya itu adalah justru.
Membohongi masyarakat gitu ya, membohongi penegak hukum juga ya.
Pembunuhan itu dilakukan oleh dan atas perintah dia, gitu ya.
Tetapi direkayasa sedemikian rupa.
Sehingga yang muncul dia ceritakan adalah.
Seolah terjadi konflik tembak-menembak di antara.
Ajudannya kan begitu.
Nah, itu direkam oleh masyarakat.
di dalam benak masyarakat sebagai satu
Perbuatan orang yang memang lihai sebenarnya.
Nah, karena itu kemudian.
Surat permohonan maafnya juga dilihat dalam perspektif itu.
Nah, jangan-jangan ini juga.
Sebuah langkah yang strategis untuk dia.
Menghindari hukuman yang paling maksimal.